Kita ke informasi selanjutnya, menghalau jenuh menunggu waktu delay pesawat, sejumlah penumpang di Bandara Sam Ratulangi memanfaatkannya dengan bersuah foto di dalam terminal bandara.
Belum lama belakangan ini, pesawat delay semakin banyak. Penumpang di Bandara Sam Ratulangi tidak lagi jenuh menunggu waktu keberangkatan akibat delay.
Kebanyakan dari mereka kini sudah bisa memanfaatkan waktu dengan menikmati fasilitas yang ada di dalam bandara.
Banyak spot foto menarik bisa dijadikan lokasi berswafoto seperti miniatur rumah adat dan sepeda kuno.
Kalau menurut saya ini suatu hal yang cukup bagus untuk mempromosikan Manado kepada dunia luar. Dan pasti orang datang ke Manado pasti penasaran, oh, ada tempat-tempat seperti ini, dan itu cukup bagus untuk pariwisata Manado.
Juga. Iya. Ini Bapak rencananya mau flight ke mana nih, Pak? Ke Jakarta.
Jakarta. Nah, nggak apa-apa nih Pak, mungkin menunggu delay ya sekalian. Iya. Delay berapa menit nih Pak? Gimana?
Pesawat? Ya, paling setengah jam lah. Setengah jam ya, jadi Bapak manfaatkan waktu untuk foto-foto sama anak di sini ya, Pak.
Itu rumah adat Minahasa tahu?
Senang tidak foto-foto di sini?
Sejumlah penumpang yang berasal dari Manado mengaku bangga dan salut dengan adanya spot foto ini.
Rumah adat. Rumah adat Minahasa ini kekayaan budaya yang ada di Minahasa.
Karena ini juga ada keterampilan di dalamnya bagaimana kita membuat rumah adat itu.
Banyak orang nggak tahu bikin rumah adat, tapi ini kebutuhan apa keterampilan yang ada di Minahasa.
Dan ini bisa dikembangkan sumber daya manusianya dari keterampilan-keterampilan ini.
Pihak bandara mengaku sedang gencar menghiasi bandara dengan berbagai ikon sebagai identitas.
Meski baru memiliki lokasi yang kecil untuk spot foto, namun cukup banyak respon.
Oke, ini kita coba bikin suatu tempat bagi para penumpang sebagai salah satu bentuk layanan servis kami.
Mudah-mudahan taman ini bisa menjadi harapan kami, ini bisa menjadi foto spot atau tempat foto bagi para penumpang yang melewati Bandara Sam Ratulangi.
Kalau ke depannya kami ingin membuat taman ini menjadi semacam etalase produk seninya budaya.
Sehingga kalau sekarang kita belum ada namanya yang fix, harapan kami besok-besok bisa menjadi foto spot bagi penumpang dan ini menjadi semacam taman budaya.
Miniatur ikon adat dan budaya ini masih akan dikembangkan dengan lokasi yang banyak lagi untuk memberikan kenyamanan bagi penumpang.